Mas Said! Astagfirullahaladzim, Mas Said. Ya Allah. Kok tiba-tiba megang pisau kayak gitu?
Mas Said mau bunuh diri ya? Aduh, Mas Said, jenengan itu ndak pernah pegang benda tajam. Oh, apa Mas Said?
Butuh ayam, nanti biar dimasakin, terus sekarang pengen motong ayam sendiri. Biar Sami yang motong.
silahkan apa yang masak
Ya, ini aku juga nanya gitu, Mas.
Kalau makan jangan terburu-buru.
Sediakan dulu minumnya.
Minum, Baru mau makan, Mas. Ya.
Sebelum makan jangan lupa.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma.
Jangan ada yang minum.
Kok airnya nyala? Aduh, aduh.
Sulingnya udah mulai sakti lagi.
Nggak ada apa-apa, Le.
Gak ada tawuran ya, Kang ya?
Paman duluan ya, Le ya.
Paman Adipati.
Paman Adipati.
Ada apa, Tole?
Besok akan ada tawuran.
Kamu tahu di mana?
Aku juga nggak tahu.
Jangan sampai ada yang bisa.
Mengacaukan keamanan kadipaten.
Allah, rahmatmu begitu besar.
Siapa yang melempar pisau ini?
Mas Said mau bunuh diri ya?
Jenengan itu ndak pernah pegang benda tajam.
Nanti biar dimasakin, terus sekarang pengen motong ayam sendiri.
Mulai sekarang kita harus lebih hati-hati.
Semalam ada orang yang melempar pisau ini ke arahku.
Waduh, bahaya ini, Sam.
Jangan menangis. Anak laki-laki pantang menangis. Aduh.
Supaya kulitmu tahan dari panas.
Kenapa?
Bapak menyiksa anak sendiri?
Jangan ikut campur urusanku.
Bapak lihat sendiri, dia sudah ketakutan.
Tolong tinggalkan tempat ini.
Kalau mau selamat.
Panas.
Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah.
Salatullah salamullah.
Kalau ibu tidak keberatan.
Setelah ibu pulang dari ladang.
Saya mengundang ibu dan bapak.
Untuk berkumpul di tempat saya.
Mengadakan pengajian di sana.
Daripada saya ikut pengajian.
Mendingan saya kerja.
Dapet duit.
Dan bisa buat biaya hidup.
Gawat, Ki.
Ada orang asing.
Yang pintar menghasut di kampung kita, Ki.
Ini beda, Ki.
Aku tidak akan membiarkan.
Orang asing itu mengganggu ketentramanku.
Ya Allah ya Rabb.
Apa yang harus aku lakukan?
Agar aku dapat mensyiarkan.
Apa yang disampaikan kepada Rasul.
Bantu aku ya Rob.
Agar dapat mensyiarkan.
Agamamu ini di tanah Jawa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kanjeng Sunan Bonang, saya menghadapi kesulitan untuk mensiarkan agama ini di Pulau Jawa.
Masyarakat di sini sepertinya masih menutup pintu hatinya untuk menerima ajaran ini.
Mohon petunjuk Kanjeng Sunan Bonang. Kira-kira apa yang harus aku lakukan?
Agar masyarakat di tanah Jawa ini mau mendengarkan syiar Islam.
Baiklah, Kanjeng Sunan Bonang. Terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Dengan kesenian. Dengan kesenian apa yang bisa mendatangkan masyarakat untuk mau